pembatasan kegiatan masyarakat
Penerapan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 4, 3, dan 2.
Kembali diperpanjang pada 24 sampai 30 Agustus di Jawa Bali.
Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan.
Menyatakan ada perbaikan dan penurunan level pada minggu ini.
Periode 24 sampai 30 Agustus 2021, wilayah aglomerasi Jabodebek, Bandung Raya,
Semarang Raya dan Surabaya Raya mengalami penurunan level dari PPKM level 4.
ke level 3 pada minggu ini.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto menyatakan,
PPKM akan terus diberlakukan selama pandemi COVID-19 terjadi.
Dengan penyesuaian level di daerah masing-masing.
Khusus di luar Jawa Bali, perpanjangan PPKM akan berlaku selama 2 minggu.
Mulai tanggal 24 Agustus sampai 6 September 2016.
Daerah yang menerapkan PPKM level 4 turun dari 11 provinsi menjadi 7 provinsi.
Ada beberapa penyesuaian yang diberlakukan dalam PPKM level 4 di luar Jawa Bali.
kegiatan penyeimbangan gas dan rem, beberapa penyesuaian pengaturan.
Di PPKM.
Level 4 di luar Jawa Bali adalah sebagai berikut.
Dan bila menjadi klaster ditutup 5 hari.
Sementara Menteri Kesehatan Budi Gunadi.
Sadikin menekankan, selain protokol kesehatan,
Juga dibutuhkan penanganan perawatan serta testing dan tracing kuat.
Agar masyarakat dapat segera keluar dari pandemi.